CNN Indonesia Breaking News. Ya, ini ada pernyataan dari penumpang.
Penumpang Batik Air di sana. Ya, kami persilakan dengan laporannya. Baik-baik saja. Jadi hari saya itu sudah sosok aja. Jadi hampir
Penumpang itu nggak ada yang luka parah, nggak ada. Yang ada hanya shock aja. Nah, justru dalam keadaan shock itu kan perlu mereka didampingi.
Saya udah 1,5 jam di sini nggak diizinin masuk.
Pak, Bapak khusus datang ke sini untuk menjemput adik Bapak atau seperti apa?
Pertama mau jemput istri saya dalam perjalanan.
Tadi saya telepon dia kecelakaan di pesawat Batik tadi.
Jam 8 kurang lebih telepon saya.
Pertama kali telepon.
Sudah berapa lama, Pak, menunggu nggak diizinkan masuk?
Sudah hampir 2 jam.
Nggak apa-apa sih. Pak, apa keinginan Bapak terhadap bandara?

Kalau ada misalnya gini.
Kalau misalnya ada pesawat yang dialihkan, diumumkan.
Jangan didiamkan gitu loh.